Pada hari kedua, World Islamic Economic Forum ke-12, rangkaian agenda bertema industri kreatif akan dikupas tuntas.
Para startup negara peserta juga bisa berbagi ide kreatif dan juga inovatif untuk memajukan sektor usaha kecil menengah.
Pemerintah mendorong UKM sebagai penopang pertumbuhan ekonomi dalam WEF ke-12.
Pada hari kedua, kelas master, workshop, dan diskusi panel akan mengangkat soal fashion muslim, kuliner halal,
Keuangan syariah, inovasi teknologi, dan infrastruktur.
Perkembangan industri kreatif digital dan e-commerce pun tidak luput dari perhatian.
Yang menarik, dalam IdeaPad Seed Pitching, beberapa startup akan melakukan presentasi tentang ide dan inovasi mereka.
Kemudian akan ditentukan pemenang untuk mendapatkan investasi dan dilakukan rekrutmen.